Seperti banyak hewan ternak di tanah air, kerbau-kerbau bule milik Keraton Solo atau Kebo Bule.
Juga terserang penyakit mulut dan kuku atau PMK sejak beberapa waktu lalu.
Satu di antaranya bahkan mati.
Kini 18 kerbau keraton tersebut masih dalam masa penyembuhan setelah terkena PMK.
Namun 5 ekor kerbau dipastikan dalam kondisi baik dan dapat diikutkan pada kirap malam 1 Suro.
Kerbau-kerbau ini dikarantina terpisah di area magangan di dalam kompleks Keraton Solo.
Sedangkan kerbau lainnya di alun-alun selatan Keraton Solo.
Menurut Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Dipokusumo, Pangangeng Parentah Keraton Solo,
Meskipun kelima kerbau ini paling sehat, tim kesehatan dari Keraton Solo dan Pemkot Solo tetap memantau perkembangannya.
Ada penyakit yang namanya PMK atau penyakit mulut dan kuku.
Dan itu sebagian daripada Kagungan Dalem Mahesa ini ada yang terpapar.
Nah, untuk tetap bisa terlaksananya kirap tersebut, maka dikarantina.
Jumlah yang dikarantina sampai hari ini adalah jumlahnya.
Yang lainnya juga semua penanganan medis semua sama.
Selain melibatkan kerbau keraton, kirap malam satu Suro yang ditiadakan selama
Tahun ini juga akan mengirap beberapa pusaka keraton.
Kirap sendiri akan dilaksanakan pada Jumat 29 Juli pukul 23 hingga Sabtu dini hari.
Dengan rute Kori Kamandungan, Supit Urang, Gladak, Jalan Mayor Sunario, Kapten Mulyadi, Veteran,
Yosudarso, Slamet Riyadi, dan kembali ke keraton.